Kita beralih ke informasi lainnya.
Hari ini sidang lanjutan kasus korupsi KTP elektronik dengan terdakwa mantan Ketua DPR Setya Novanto.
Kembali digelar di Pengadilan Tipikor.
Sidang yang dilaksanakan hari ini dijadwalkan dengan agenda pemeriksaan saksi meringankan dari pihak terdakwa.
Rencananya kubu Setia Novanto akan menghadirkan 3 orang saksi fakta dan satu saksi ahli.
Saksi fakta ini terdiri dari dua politikus Golkar, yaitu Freddy Latumahina dan Melki Lakalena.
Serta Kepala Badan Keahlian DPR Johnson Rajagukguk.
Sementara satu saksi ahli yang dihadirkan adalah pakar hukum administrasi dari Universitas Indonesia, yaitu Dian Puji Simatupang.
Dan langsung kita bergabung ke Pengadilan Negeri Tipikor Jakarta.
Sudah ada korespondensi Indonesia, Nesya Megawati.
Selamat siang, Nesya.
Nesya, jelang sidang hari ini, apakah ada tanggapan tertentu dari pihak Setia Novanto?
Yang biasanya disampaikan sebelum sidang dimulai? Ya, Alfian, bahwasannya sidang sudah dimulai sekitar setengah jam yang lalu, bahwasannya tiga saksi yang dihadirkan yang merupakan saksi dari DPR, yakni Ketua Kepala Badan Keahlian DPR.